Saudara, Guru Besar ITB Yasraf Amir Piliang menilai demokrasi di Indonesia mengalami kemunduran.
Pemilu yang seharusnya menjadi pesta demokrasi kini dianggap menjadi lomba melanggar konstitusi.
Penilaian Yasraf Amir Piliang itu dikemukakan dalam diskusi tentang sistem demokrasi dan praktik bernegara di era pemerintahan Presiden Jokowi.
Yang diikuti guru besar, dosen, hingga mahasiswa Institut Teknologi Bandung.
Soal pelanggaran etika oleh Ketua MK hingga dugaan permainan Sirekap juga menjadi sorotan guru besar ITB itu.
Yasraf berharap mahasiswa ITB bisa kembali memiliki kesadaran politik dan berani menyuarakan keprihatinan tentang kondisi negara. Mengatakan bahwa terjadi sekarang kemunduran.
Menurut saya mestinya tahun 97, seperti tahun 97, mahasiswa itu tanpa disuruh memiliki kesadaran sendiri.
Memiliki daya juang yang tanpa disuruh-suruh, memiliki kesadaran sendiri bahwa negara sedang dalam masalah besar dan mereka langsung turun ya, diskusi seperti ini juga, tapi tidak diminta-minta.
Sekarang ini kan seperti masyarakat, rakyat juga protes dulu, ITB kok diam saja, ITB kok tidak berbicara, baru mulai berbicara, tapi udah lumayan sudah cukup baik gitu.
Jadi hari ini adalah permulaan bahwa ITB sudah mulai berbicara.